Setelah sempat padat menjelang pagi hari, arus balik Lebaran di jalur Pantura Subang, Jawa Barat terpantau ramai lancar.
Situasi ramai lancar pada arus balik Lebaran di jalur Pantura Subang terlihat di Jalan Pantura Patokbeusi.
Di jalur ini, arus kendaraan dari Cirebon menuju Jakarta terlihat ramai lancar.
Kendaraan yang melintas masih didominasi sepeda motor dan kendaraan pribadi.
Sesekali juga terlihat truk angkut barang dan bus.
Prediksi arus balik di jalur Pantura Subang masih akan tinggi, saudara.
Sepanjang hari Senin, mengingat kendaraan dari arah timur masih mengalir.
Kepadatan arus balik Lebaran juga terlihat di jalur arteri di Simpang Pemuda Cirebon, Jawa Barat arah Jakarta.
Tercatat sudah lebih dari 100.000 kendaraan melintas menuju Jakarta hingga Minggu petang.